Pemerintah akan mengatur penggunaan media sosial untuk berjualan.
Hal tersebut disampaikan Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Usai melakukan rapat terbatas bersama Presiden Joko Widodo.
Di Istana Kepresidenan Senin siang.
Nantinya media sosial hanya diperbolehkan memfasilitasi promosi barang dan jasa.
Media sosial tidak boleh merangkap sebagai e-commerce dan begitu pun sebaliknya.
Hal tersebut dilakukan untuk mencegah penyalahgunaan data pribadi oleh media sosial tersebut.
Hal tersebut akan diatur dalam revisi Peraturan Menteri Perdagangan No. 50 Tahun 2020.
Permendak itu juga akan mengatur soal penjualan barang dari luar negeri.
Dan transaksi pembelian barang impor.
Aturan ini akan menyasar semua social commerce yang ada, termasuk TikTok Shop.
Pulang ini Permendag, revisi Permendag 50 2020 akan kita tanda tangan.
Ini sudah dibahas berbulan-bulan sama Pak Teten.
Yang pertama nanti isinya.
Social commerce itu hanya boleh memfasilitasi promosi barang atau jasa.
Promosi barang jasa.